Kita mulai informasi pertama dengan setelah selama 10 jam melakukan penggeledahan.
Tim Inafis Bareskrim Polri mulai meninggalkan rumah pribadi mantan Kadiv Propam.
Irjen Polisi Ferdy Sambo di Komplek Pertambangan Jalan Saguling 3, Jakarta Selatan.
Irjen Ferdy Sambo adalah tersangka kasus penembakan ajudannya, Brigadir Yosua.
Sebelumnya petugas melakukan penggeledahan di rumah yang berlokasi sekitar 500 meter dari TKP.
Penembakan terhadap Brigadir Yosua di Komplek Rumah Dinas Polri Duren 3 nomor 46 pada Selasa petang.
Selama penggeledahan, lebih dari 10 pasukan dari Brimob maupun dari Provos melakukan penjagaan di lokasi.
Pada Rabu sekitar pukul 1 dini hari, sejumlah petugas mulai keluar dari rumah.
Dan memasukkan kotak barang ke dalam mobil taktis milik Korps Brimob.
Kuasa hukum keluarga Ferdy Sambo menyatakan selama penggeledahan.
Putri Candrawati beristirahat di kamar.
Sudah selesai tadi kelamaan buat berita acara.
Hari ini sudah selesai, berjalan lancar.
Alhamdulillah, semoga ke depan kita bisa melaksanakan tugas semua dengan baik ya.
Ada beberapa, tapi saya nggak bisa detail ya, karena kan yang penyidik yang menyita.
Itu kondisi Ibu PC sendiri seperti apa, Pak?
Lah, kita doakan saja ya.
Ibu Pece istirahat.
Kenapa? Ibu Pece kan istirahat, ini penggeledahan bukan pemeriksaan.